Dengan membawa video viral serta bukti foto tangkapan layar video pesta ulang tahun.
Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa yang digelar di Gedung Grahadi pada Rabu
Mei lalu, sekelompok warga yang mengatasnamakan aktivis 98 mendatangi SPKT Polda Jawa Timur untuk
Melaporkan Gubernur Khofifah, Wakil Gubernur Jatim Emil Dardak, serta PLH Sekda Provinsi Jatim.
Heru Cahyono dalam kasus dugaan kerumunan dalam pesta ulang tahun tersebut. Selain terkait dugaan
Kerumunan, dalam laporannya para aktivis 98 juga melaporkan dugaan gratifikasi menggunakan uang Pada pukul 22 ternyata pesta belum juga usai.
APBD Pemprov Jatim untuk pesta ulang tahun tersebut. Menyayangkan statement dari Khofifah.
Indar Parawansa dalam hal ini pada saat klarifikasi bahwa berita tersebut yang
Dibuat dan yang diviralkan oleh teman-teman kita jurnalis dianggap sebagai berita yang
Dan tidak objektif sesuai klarifikasinya. Bid Humas Polda Jatim Kombes Pol Gatot Repli.
Handoko saat ditemui di Mapolda Jatim pada Senin siang menyatakan, Polda Jatim saat ini
Tengah mendalami dan akan menindaklanjuti terkait laporan tersebut. Laporan tersebut.
Akan kami dalami dan akan kami tindak lanjuti. Itu yang dilaporkan apanya, Dinan? Pelanggaran protokol.
Pelanggaran prokes itu.
Aktivitas lain yang diduga melanggar kebijakan pemerintah dalam menekan penyebaran
COVID-19 dilakukan oleh anggota DPRD Provinsi Jawa Timur, Zainie, yang menggelar pesta perkawinan.
Anak perempuannya 3 hari 3 malam di Situbondo pada tanggal 19 hingga 21 Mei lalu.
Video arak-arakan pengantin yang salah satunya diunggah di akun Facebook Yakob.
Kristanto ini menjadi viral di media sosial dan banyak mendapat hujatan warganet. Apalagi banyak
Undangan maupun pengantin tidak menggunakan masker dan tidak menjaga jarak. Warganet pun mulai geram.
Lantaran tak ada petugas yang membubarkan aksi tersebut. Apalagi Ketua Satgas, yaitu Bupati Karna.
Suswandi justru menghadiri pesta yang diwarnai dengan hiburan musik ini. Terkait dugaan pelanggaran
Protokol kesehatan dalam gelaran acara pernikahan ini, Bupati Situbondo menampiknya. Bahkan ia mengaku
Protokol kesehatan telah diterapkan dengan super ketat. Nah, seharusnya aparat penegak hukum dalam hal ini kepolisian sesuai dengan SE Kapolri yang telah diturunkan, itu juga harus bertindak tegas. Siapa pun, jangan hanya hukum itu tajam ke bawah tapi tumpul ke atas kayak gitu. Ini contoh nyata. Jika ini dibiarkan, maka akan diulang, akan ditiru oleh kelompok atau masyarakat.
Pernikahan anak anggota DPRD Jawa Timur ini, kepolisian belum bersedia memberi keterangan.
Sementara Kabupaten Situbondo masih berada di zona oranye dengan kasus positif COVID-19 sebanyak 2.000.